Ya, WHO masih mencatatkan Indonesia rentan stunting atau gagal tumbuh pada anak balita.
Bahkan berada di posisi ketiga tertinggi di Asia.
Iya, buruknya asupan gizi ibu mulai dari fase kehamilan.
Menyusui hingga 1000 hari kehidupan sang anak menjadi penyebabnya.
Lalu seperti apa sih asupan yang tepat dan juga sehat ya?
Khususnya untuk ibu hamil dan menyusui.
Daniar Ahri akan berbagi tips untuk Anda dan juga untuk saya tentunya.
Kita lihat bersama.
Asupan yang cukup dan bergizi menjadi penentu kesehatan.
Tak hanya bagi ibu selama menjalani kehamilan.
Namun juga berpengaruh pada bayi agar kuat selama di kandungan dan sempurna saat dilahirkan.
Faktor gizi ini sangat menentukan ya.
Untuk bagaimana nanti kualitas janin.
Yang di dalam kandungan.
Oke, ini berkaitan juga dengan program pemerintah yang kita sebut dengan program stunting.
Ya, jadi program stunting itu kan mulai 1000 hari pertama kehidupan.
Nah, 1000 hari pertama itu dimulai dari fase pembuahan.
Sehingga kita harus menyiapkan si ibu ini untuk yang berencana hamil atau program hamil.
Itu sebenarnya sejak dari awal, dari sejak kandungan.
Jika merujuk Kementerian Kesehatan,
Paling tidak dalam separuh piring makan terdiri dari sayur dan buah ragam jenis dan warna.
Seperempat piring diisi protein.
Dan seperempatnya lagi karbohidrat.
Bosan dengan menu yang itu-itu saja?
Saya punya tips masakan sehat dan aman dikonsumsi.
Terutama oleh ibu hamil.
Menu pertama, sushi salmon.
Catat dulu bahannya ya.
Pastikan mematangkan isian sushi.
Dengan benar.
Kocok 2-3 butir telur ayam kampung.
Lalu goreng dengan minyak zaitun.
Dia masih warnanya masih cerah.
Kalau warnanya udah agak pucat,
Berarti itu udah lama atau sudah frozen.
Kalau sudah frozen tuh juga susah tuh.
Karena kalau frozen beku.
Jangan langsung dimasak ya.
Tapi juga harus didiemin.
Harus di-towing. Tapi kan itu juga udah kurang bagus nutrisinya.
Yes, betul banget.
Nah, terus biasanya sih ditinggal dikasih garam sedikit.
Sama dikasih jeruk nipis.
Lalu tumis di atas api sedang.
Agar matang sampai ke bagian dalam.
Selanjutnya, letakkan nasi di atas nori atau rumput laut ini.
Setelahnya oles nasi dengan yogurt sebagai pengganti mayonnaise.
Yang dinilai kurang aman dikonsumsi ibu hamil.
Karena menggunakan telur mentah sebagai bahannya.
Nasi Jepang kan susah, bisa dicampur pakai ketan juga.
Oh, biar pokoknya intinya pulen gitu ya.
Intinya adalah pulen.
Dan kalau bisa jangan panas-panas di roll.
Karena kalau panas-panas di roll ini jadi
Justru malahan harus tidak panas dan tidak dingin banget.
Kalau dingin banget di.
Sekarang susun isiannya.
Mulai dari selada.
Timun yang sudah dibuang bijinya.
Terakhir, gulung dan potong sesuai selera.
Yes, sushi salmonnya sudah jadi.
Penutupnya kita buat chia pudding fruit.
Bahannya biji chia, susu full cream, yogurt plain, nata de coco, potongan mangga, blueberry, dan almond.
Sebelum disusun, campur biji chia dan susu lalu diamkan 8 jam di dalam kulkas.
Setelahnya, baru deh susun semua bahan.
Daniar Ahri, Wahyu Ramadan, Jakarta.